PSSI mencari bibit muda potensial yang akan dipersiapkan untuk memperkuat tim nasional Garuda Muda.
Dalam ajang Piala Dunia U17 di Indonesia dengan menggelar seleksi di 12 kota.
Salah satu proses seleksi dilakukan di Stadion Indomilk Arena, Kabupaten Tangerang,
Kandang klub Persita Tangerang pada Minggu siang.
Dan diikuti oleh 150 peserta dari perwakilan Askot dan Askab PSSI seprovinsi Banten.
Pemain klub Liga 2 dan Liga 3, serta dari daerah yang tidak ada proses seleksi.
Metode seleksi dilakukan dengan melakukan pertandingan.
Di mana setiap peserta dipantau langsung oleh tim pencari bakat PSSI.
Sekaligus legenda timnas Indonesia Firman Utina dan Budi Sudarsono.
Beberapa peserta mengaku memiliki motivasi tinggi untuk dapat memperkuat tim nasional.
Dan menjadi pemain profesional melalui proses seleksi.
Di Farmel FC. Terus ada pengalaman apa sebelum ikut akhirnya memutuskan untuk seleksi timnas ini? Saya pengalaman di Liga Top Skor dan di IJL dan banyak kompetisi-kompetisi lain. Direktur Teknik Asprov PSSI Banten.
Slamet Ardiansyah mengatakan terdapat penilaian.
Khusus kepada setiap pemain, seperti.
Tinggi badan mencapai 170 cm.
Memiliki kemampuan olah bola dan fisik mumpuni.
Paham posisi bermain.
Pergerakan tanpa bola.
Serta mentalitas kuat ketika berada di bawah tekanan.
Seleksi Timnas Indonesia U17 untuk persiapan Pildun.
Nah, dalam konteks ini pesertanya ini terdiri dari 8 kabupaten kota se-Provinsi Banten.
Alhamdulillah hari ini kita bisa menyelenggarakan seleksi.
Dengan semaksimal mungkin dengan jumlah peserta itu kurang lebih 140 sampai 150 orang.
Selanjutnya tim pencari bakat PSSI akan memilih peserta yang layak.
Untuk kembali mengikuti seleksi pada tingkat nasional.
Sebelum ditetapkan menjadi bagian dari tim nasional usia 17 tahun.
Dan bertanding di Piala Dunia pada akhir tahun 2023 mendatang.
Dodi Wahyudi, Tangerang, Banten.